Suka mengasih.

Sama aku kan nggak bantu apa-apa. Ya, bantulah. Lo bikin gue lebih nyaman.
Tapi jangan GR.
Maksud apa-apa kok. Iya.
Nggak GR kok. Waduh.
Tapi kita

Kayak dulu lagi.
lo ngapain sih deketin dia

Cewek berani gangguin adik gue. Jel, nanti jadi kan, Jel? Jadi dong. Tapi lo jemput gue ya? Pasti, tenang aja.
lagian ngapain sih temenan sama anak penyakitan kayak begitu
Sayang sama lo. Lo ngapain sih deketin dia? Emang kenapa sih kalau Alintang berteman sama gue? Toh dia juga milih temenan sama gue kok.
Bukannya Alina yang harus hati-hati berteman sama lo.
Lo itu kan juga nularin penyakit.
Lo tuh yang penyakit jiwa. Enggak, lo. Lo. Lo yang
lo yang selalu bikin masalah sama kak
Ngapain sih lu pada ribut di sini?
Udah diem, Ki.
Tau lu ngapain sih lu ikut campur?
Ini urusan gue sama dia.
Eh nih, biasanya sih kalau suka berantem,
Nanti lama-lama suka.
Gue kasih tahu ya, bedanya cinta dan benci itu.
Gue suka sama dia.
Amit-amit jabang bayi.
Jangan sampai ya gue naksir sama cowok katro kayak lu.
Mau taruh di mana muka gue?
Ke, pulang yuk.
Sebelum kakak keluar penyakit jiwa. Yuk.
Kayak lu tuh yang udah nanda-nandain sakit jiwa.
Berantemnya nanti aja.
Aku pulang dulu ya, Angel.
Jel, yuk pulang.
Laporan kamu soal pasien kanker di yayasan kanker itu.
Lengkap dan memuaskan.
Karena laporan ini bukan hanya mengedepankan fakta yang ada di lapangan.
Tapi juga ada sentuhan humanisnya.
Terima kasih, Prof.
Semua ini berkat bantuan Keke.
Karena ngajar lukis di Yayasan Kanker.
Gue bisa deket dan memahami para penderita kanker itu.
Dan bisa bikin makalah yang seperti ini.
Gue harus bilang terima kasih sama dia.
Gue pengen ajak dia nonton malam ini.
Suatu pagi ada seekor.
Sedang mencari makan.
Ada yang tahu makanan gajah apa?
Kacang, rumput, terus apa lagi?
Kalau makanannya Kanci?
Oke, sekarang kelinci sama gajahnya udah mulai ngantuk.
Jadi kita istirahat ya.
Adede istirahat dulu ya.
Gue kebetulan mampir.
Cuma mau kasih tahu aja kalau tadi siang.
Yang pasti Profesor Amar suka dengan hasil laporan ini.
terima kasih ya kak
Ngapain terima kasih sama
Aku kan gak bantu apa-apa.
Lo bikin gue lebih nyaman jalanin tugas gue di sini.
Tapi jangan GR, ini gak maksud apa-apa kok.
Iya, nggak GR kok.
Waduh, gimana ya caranya gue ngajak aku nonton?
Ke, ada acara nggak malam ini?
Gue punya tiket nonton sih.
Kamu mau ngajak aku nonton?
Enggak gitu sih sebenarnya.
Rencananya gue mau nonton sama temen gue, cuman dia benar gak bisa.
Sayang kan kalau udah dibeli nggak kepake.
Kalau enggak juga ya gue buang aja deh.
Gue juga gak tertarik nonton sih.
Aduh, aduh, aduh.
Ini ada harganya.
Malam ini ada acara nggak?
Aku soalnya malam ini lagi free, jadi kita bisa nonton.
Oh ya udah, bagus dong.
Kan kita juga belum pernah jalan bertiga.
Dari aku. Kakak lebih
Iya, halo Bu. Nganterin catering.
Yaudah, kalau gitu ibu tunggu ya. Aku segera ke sana.
Soalnya ibu minta tolong aku nganterin catering.
Oh gitu, yaudah aku anterin kamu ya, Lan.
Gak usah, Kak. Kan tiketnya udah dibeli.
Gak apa-apa, Kak. Kamu nonton aja sama Morgan.
Aku nggak bakal cemburu kok, karena aku tahu kan.
Aku duluan ya. Dadah cantik.
Jadi kamu udah lama jadian sama si Alan itu?
Alan tuh sahabat aku.
Terus perasaan kamu sekarang gimana ke dia?
Mau tau aja, bukan urusan kamu kali.
Kenapa kamu ada di sini?
gak tau sopan kamu
Sopan kamu.
kaka itu dan kakak kamu
Nenek.
Itu dan kakak.
Aku yang bawa Nana ke sini, Nek.
Profesor, ini hasil labnya. Ya, makasih.
aku yang bawa nana ke sini nek
Hasil.
hasil tes lab nana sudah keluar
Karena hasilnya kurang begitu baik.
Nana harus menjalani biopsi.
Karena ada kemungkinan.
Nana kena kanker.
Aku takut.
Gak sembuh gimana? Nenek, aku takut.